Pertumbuhan diperkirakan sedikit di atas 5%
Alhamdulillah akhirnya hari ini bisa terselenggara.
Sudah tidak layak lagi karena mengganggu lingkungan.
Sana. Jadi airnya itu harus ditampung di sini dulu.
Indonesia pun dikenal karena kekayaan rempah-rempahnya dan patut kita jaga dan lestarikan.
Dibantu oleh teman-teman Dishub, Satpol PP.
Ya emang angkatannya Alutfi tuh yang di PON itu emang bagus bagus tuh.
Jadi kalau tanya suka dukanya, kalau buat saya suka sukanya.
Jika sudah dipastikan bersih, pada tahap selanjutnya kupang akan ditakar dan siap untuk dijual.
Suasana di Gang Cemara juga terasa lebih asri dan sejuk.
Menurut saya fenomena Ibu Sri Mulyani juga sangat menarik.
Terus iya, iyalah jurusan lah. Cuma aku udah bilang, kamu masuk UPH kalau nggak komunikasi hukum aja ya.
Dan kemudian dewasa ini masalah-masalah lain yang menjadi perhatian kita semua.
Apakah itu tidak menabrak logika yang sebelumnya?
Untuk vaksinasi-vaksinasi bagi para penderita diabetes ini.
Tapi poin kedua tentu saja imunitas atau kekebalan atau antibodi juga bisa didapatkan dengan menerima suntikan vaksin.
Kita harus belajar terus. Tapi akan sangat menolong lah.
Makanya harus ada keberpihakan.
Jumlah truk yang masuk dengan sedikit ini memang masih belum bisa menampung ataupun bisa membenahi krisis-krisis yang ada di Gaza.
Iya, karena posisinya cukup jauh ya, sekitar 9 km antara Gunung Gede sama kelurusan SAR Cimandiri.
Soalnya kan apa namanya banyak.
Baik, singkat, ini mungkin terakhir ya Bu ya, saya minta dari Anda gambaran potensi megathrust di selatan Pulau Jawa.
Yang terkenal sebagai penulis kitab Sabilal Muhtadin yang mendunia.
Atau limbah makanan tertinggi di dunia.
PDP. Artinya setiap yang pengelola data dia punya kewajiban.
Kita yang terkena penularan penyakit ini.
Padahal pada waktu itu kita sedang menangani perkara Hambalang, Korlantas, kemudian apalagi perkara-perkara besar lainnya gitu ya.
Dan yang kelima yang terakhir adalah.
Mudah-mudahan pesannya bisa ditangkap.
Nggak bisa dipungkirin lah, maksudnya B-Boy sebagai salah satu ujung tombaknya NSH lah ya.
Kita tidak berharap kasusnya makin banyak tentu saja.
Dan setelah ini juga kita masih akan melanjutkan pembahasan.
Harus diperbaiki itu satu.
Tapi saya kayaknya nggak afdol kalau nggak bikin jamur ini.
Sampai hari raya kuda juga nggak jadi-jadi kan.
The first company that you founded. And I'm sure you have
Ikan yang besar dengan potongan sayuran dan buah nanas.
Oke, Dokter Nadia, kalau menurut Prof Chandra tadi belum bisa kita simpulkan kalau soal case fatality rate-nya ya, karena belum ada angka statistik resminya begitu.
Berarti menemukan peluang baru.
SMS yang memang mudah diakses oleh masyarakat kita saat ini.
Ya mungkin nggak maksimal ya Bu ya.
Ya, itu sebelum Loli.
Nah itu kalau lu masuknya tipenya apa tuh dulu tuh?
Sekjen PSSI Yunus Nusi sempat menyatakan bahwa JIS belum standar FIFA karena area keamanan, tempat menurunkan tim, hingga sirkulasi aktivitas pertandingan yang tidak imbang.
Lalu ketika sebuah level tim nasional membutuhkan atlet terbaik, maka kita tinggal menseleksi atlet-atlet mana saja yang selama ini sudah berprestasi tingkat internasional atau mana yang masih di level tingkat nasional.
Sampai sekarang sih belum ya.
Selama 4 tahun terakhir telah memanfaatkan PLTMH.
Tapi yang besar nilainya itu adalah.
Baik oleh satuan tempur maupun satuan.
Desa wisata perkampungan adat Sijunjung ini.
Nyawer uang cendol puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Kepala Pusat Kesehatan Haji Budi Silvana menyatakan.
Jadi emang pas itu emang capek banget. Oh.
Ada pula warga masyarakat umum yang mengikuti program volunteer.
Korban luka-luka yang memang korban luka-luka dan para pengungsi ini hampir rata-rata semuanya dari pengungsi yang ada di Rumah Sakit Indonesia.
Of course, Indonesia is blessed.
Ide awalnya kemarin pada tahun 2017, kebetulan saya pada saat itu adalah mahasiswa semester akhir.
Air yang dari luar masuk ke dalam pipa itu terbawa.
Dulu klubnya Indonesia Muda.
Nggak, lagian belum tentu muat juga sih. Udah dimintain mulu pasti.
Seperti kayak Wornas itu minuman segar.
Jadi memang yang paling berat itu kalau kita ke Amerika ya.
Diperlukan jembatan antara apa yang orang inginkan dan apa yang ada di lapangan itu memang harus kita prosesnya ini.
Lebih ke pemakaian tepung.
Pengidap cacar monyet juga disarankan untuk melakukan karantina mandiri untuk meminimalisir penyebaran.
Wah, itu kerjanya ya udah kita jadi pekerja aja gitu, lari.